Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas memprotes keras adanya pembangunan infrastruktur publik di atas puncak Taman Wisata Alam Kawah Ijen.
Anas menilai pembangunan fasilitas publik tersebut merusak keindahan Kawah Ijen.
Di bibir Kawah Ijen Banyuwangi, Jawa Timur ini tengah berjalan pembangunan sejumlah infrastruktur publik.
Infrastruktur yang dibangun Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Jawa Timur ini berupa pendopo, toilet, dan pagar pembatas.
Selain Puncak Ijen, BBKSDA Jawa Timur juga membangun Tourist Information Center atau TIC, musola, dan pos kesehatan di area parkir Paltuding.
Namun pembangunan infrastruktur di Puncak Ijen menuai kecaman dari pemerintah daerah Banyuwangi.
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi mengaku belum pernah mendapatkan pemaparan dari BBKSDA Jawa Timur.
Tentang pembangunan fasilitas umum di Puncak Ijen.
Rencana pengembangan Ijen ya. Saya agak kaget dengan lokasi pembangunan fisik Ijen seperti sekarang. Maka kita sedang akan minta informasi yang Banyuwangi saja bangun alun-alun sedikit saja kita harus publish, kita dialog dengan publik untuk mendapatkan masukan. Target saya sih pembangunan kawasan Ijen tidak merusak ekosistem yang ada. Antara landscape dengan arsitektur ini bisa dikombinasikan dengan baik dan tidak mengganggu kawasan Ijen yang selama ini menjadi kelebihan.
Salah satunya landscape dan tata ruangnya di kawasan Ijen. Anggaran yang dikucurkan pada pembangunan infrastruktur publik tahap awal ini senilai 5 miliar rupiah.
Sementara pembangunan tahap kedua akan dilakukan pada tahun 2020.
Anggaran total untuk pengerjaan proyek ini hingga rampung mencapai 13.
Ya, pembangunan infrastruktur di kawasan Taman Wisata Alam Puncak Ijen menuai tanggapan dari sebuah komunitas yang tergabung dalam gerakan kampanye lingkungan.
Komunitas Sea Soldier ini membuat petisi yang berisi penolakan pembangunan Ijen yang akan ditujukan kepada Presiden Republik Indonesia.
Pasalnya pembangunan tersebut dinilai merusak ekosistem yang ada di kawasan Ijen.
Petisi dengan judul Save Kawah Ijen Stop Pembangunan di Puncak ini telah mendapat lebih dari 6.000 tanda tangan masyarakat.
Mereka berharap pembangunan infrastruktur yang ada di Puncak Ijen dapat dihentikan sehingga tidak merusak ekosistem.
Terlebih saat ini Gunung Ijen masih aktif.
Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam atau BBKSDA Jawa Timur membangun infrastruktur publik di Puncak Ijen dan juga areal parkir Paltuding sebagai penunjang fasilitas wisatawan.
Di antaranya toilet,
Pembangunan musola, dan juga pos kesehatan.
Menurut kami di puncak itu tidak patut untuk dibangun.
Jadi nggak patut kalau ada bangunan gitu.
Apa dampaknya mungkin, Mbak, ketika pembangunan itu akan terjadi? Ya.
Secara langsung ekosistem, Mas.
Ekosistem akan berdampak, kemudian takutnya nih ya.
Takutnya akan ada longsor.
Dan di situ kan Ijen juga termasuk masih aktif.